Siapa yang tak kenal dengan keindahan Laut Flores?
Pesona kehidupan bawah laut Flores sudah terdengar hingga ke berbagai negara.
Sebuah taman laut yang berada di Kabupaten Sika.
Taman Wisata Alam Laut Maumere sudah tak asing lagi di telinga para penyelam.
Salah satu cara menuju ke Taman Laut Maumere adalah melalui Pelabuhan Rakyat Nangahale.
Yang berjarak kurang lebih 1 jam dari Bandar Udara Frans Xavier Seda, Maumere.
Salah satu spot favorit yang tidak boleh dilewatkan.
Kalau ke Taman Wisata Laut Maumere adalah spot yang ada di depan Pulau Babi.
Nah, untuk perjalanan ke sana itu membutuhkan kurang lebih 1 jam perjalanan.
Dengan menggunakan speedboat dari Pelabuhan Nangahale, Kabupaten Sikka.
Dengan luas lebih dari 71.000 hektar.
Taman Laut Maumere terdiri dari gugusan pulau yang memiliki 29 spot diving.
Karena keindahannya pada tahun 1980-an.
Mantan Menteri Perhubungan Indonesia, Frans Seda.
Bahkan pernah mengadakan festival menyelam dan lomba foto bawah air.
Untuk memperkenalkan Taman Laut Maumere kepada dunia luar.
Gempa dengan kekuatan 7,5 magnitudo yang disertai dengan tsunami.
Mengguncang Flores dan memporak-porandakan Taman Wisata Laut Maumere pada 1999.
Namun, patahan gempa tersebut kini justru menjadi salah satu spot dive unggulan.
Taman Wisata Laut Maumere.
Yang menarik di sini adalah patahan pusat gempa tahun.
92 yang mana.
Tempat ini menjadi tempat penyelaman terfavorit di sini.
Karena patahannya itu langsung terjun ke bawah.
Oh, jadi kayak dinding Drop off ke bawah ya. Drop off dia, dinding.
Itu bisa dilihat dari atas ini juga, Pak?
Kalau airnya tenang, kita bisa lihat dari atas.
Oh, ini bukan Pak yang sebelah kiri ini?
Kita bisa snorkeling dari atas.
Nanti untuk melihat bagaimana keindahan dari spot diving ini, langsung terjun ke dalam ya Pak.
Oke, siap-siap dulu yuk.
Jernihnya air membuat saya tak sabar untuk terjun melihat pesona Taman Laut Wisata Maumere.
Cukup dengan snorkeling saja, saya sudah bisa menikmati kecantikan alam bawah laut Maumere.
Saya pun takjub ketika melihat retakan terumbu karang yang diakibatkan gempa pada Desember 1992 lalu.
Gempa yang berpusat di kedalaman 35 km itu menyebabkan longsor di bawah laut dan retakan di dasarnya.
Kini, 30 tahun setelah gempa, retakan yang terlihat sepanjang 6 meter itu ditumbuhi berbagai terumbu karang yang menjadi habitat bagi ikan-ikan cantik yang berwarna-warni.
Salah satunya ikan.

Menjaga kelestarian ekosistem Taman Laut Wisata Maumere sudah menjadi tugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Maumere.
Sebab tak hanya faktor alam, rumah dari para biota laut ini juga terancam kelestariannya oleh tangan-tangan manusia yang tak bertanggung jawab.
Karena kawasan ini di dalamnya ada sekitar 6 desa ada di dalam kawasan konservasi Taman Wisata Alam Laut ini.
Sehingga banyak aktivitas masyarakat yang ada di dalam kawasan ini, sehingga menyebabkan terjadinya kerusakan kawasan.
Akibat pemanfaatan kawasan ini secara tidak lestari oleh masyarakat di sekitar kawasan maupun di dalam kawasan ini.
Untuk menjaga kelestarian alam yang ada di Taman Wisata Alam Laut Gugus Pulau Teluk Maumere ini.
Adapun langkah-langkah yang dilakukan oleh Balai Besar KSDA NTT yaitu yang pertama,
Patroli rutin itu kita lakukan setiap bulannya untuk menjaga agar masyarakat tidak melakukan penangkapan ikan secara tidak ramah lingkungan.
Seperti penggunaan bom atau potasium.
Tak jauh dari retakan terumbu karang, terletak sebuah pulau kecil yang dikenal dengan nama Pulau Babi.
Menjadi salah satu pulau yang dihantam gempa dan tsunami.
Pada 1992, pulau ini kini tak memiliki penghuni tetap.
Puluhan pondok yang ada di pulau ini dibangun oleh warga sekitar hanya sebagai rumah persinggahan.
Nasahari adalah salah satu warga Pulau Babi yang menjadi korban gempa dan tsunami Flores.
Masih teringat jelas di benaknya bagaimana tsunami kala itu menyapu bersih kampung halamannya.
Dulu waktu itu.
Waktu gempa siang sekitar jam 2.
Kebetulan saya lagi di ladang, di kebun, ladang belakang. Yang di kampung cuma keluarga, mama, bapak, sama kakak kandung.
Setelah itu pas goyang, goyang begitu saya berada di gunung sementara mau nyabut rumput.
Nah, setelah itu tidak lama kemudian berhenti, tidak lama air naik di bagian belakang sana.
Nah, setelah airnya surut lagi.
Kebetulan kami turun ke bawah sama adik.
Lari ke kampung lewat sebelah ujung itu.
Nah, di sini sudah rata kelihatannya.
Oh, berarti dulu di sini sebenarnya banyak perumahan.
Banyak perumahan dari pantai sampai situ.
Nasahari kala itu berusia 18 tahun.
Tak hanya kehilangan tempat tinggal.
Ia juga kehilangan ibu dan kakak iparnya dalam peristiwa nahas itu.
Selain menimbulkan keretakan di laut, gempa saat itu juga menyebabkan keretakan di pulau ini.
Ini yang retakannya gimana nih, Pak?
Retaknya di bagian sini.
Ini semua ya?
Sampai di sana. Iya.
Tapi ini tertutup sejak tahun berapa, Pak? Ya.
5 tahun kemudian.
Oh, 5 tahun setelah kejadian itu dia tertutup lagi.
Tapi yang di laut tetap ya, dia tetap terbelah.
Kalau saya lihat ada batu-batu, ini bekas apa ya?
Bekas bangunan gedung sekolah dulu.
Ada SD.
Dulu di sini SD.
Ada rumah-rumah juga ya.
Ini guru, tempat guru.
Pasca tsunami, Tasahari dan warga Pulau Babi lainnya tinggal di Nangahale.
Sesekali, Nasahari mengunjungi Pulau Babi hanya untuk mengurus ternak dan kebunnya yang ada di atas pulau.
Meski masih mengingat jelas peristiwa yang terjadi pada 12 Desember 1992 itu,
Nasahari mengaku trauma yang sempat ia miliki.
Kini telah hilang.
Setiap manusia sudah memiliki takdirnya masing-masing.

Para pemuda di desa ini sadar pentingnya menjaga habitat biota laut di sekitar mereka.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan gerakan transplantasi terumbu karang.
Yang sudah dilakukan sejak
Wisatawan yang datang ke desa ini pun dapat belajar langsung membuat media transplantasi terumbu karang.
Seperti yang saya lakukan.
Mas Ari, dalam pembuatan media transplantasi karang ini
Yang paling penting adalah apa nih yang harus diperhatikan?
Oh iya, yang untuk pembuatan ini yang kita perlu perhatikan itu adalah.
Tempatnya itu harus kokoh medianya ini.
Sehingga kita buat ada bentuk yang di bawah ini sebagai dasar.
Sehingga di saat kita letakkan di laut nanti.
Di saat kena arus atau apa tidak terbanting dia.
Terus untuk warnanya juga itu harus kebanyakan semen.
Supaya tidak cepat hancur.
Nah, ini untuk membuat medianya ini kokoh.
Kita harus memasukkan batu-batu kerikil ini.
Agar seperti menjadi pemberat seperti
Media transplantasi ini memiliki beberapa bentuk.
Di antaranya bentuk lingkaran seperti donat dan pohon yang bercabang.
Media terumbu karang yang sudah selesai dibentuk harus dijemur di bawah matahari agar cepat kering.
Jadi setelah dijemur,
Inilah medianya jadinya.
Dan ini nanti akan
Karangnya akan diikat di sini.
Untuk satu media kayak gini nih berapa banyak orang yang bisa diikat, Pak?
Satu saja yang turun.
Besar. Ukuran besar yang ini ya.
Kalau ini yang kecil-kecil.
Kecil dan cabang.
Ini berarti diambil dari karang yang masih hidup ya?
Dalam, terus diikat di sini ya, Pak? Iya.

Di sini atau di dalam laut?
Di dalam laut.
Supaya tidak terkena apa ya, angin.
Ada alasan tersendiri, Pak, kenapa tidak boleh kena angin?
Risiko hidupnya itu nanti kecil.
Usahakan tidak terkena angin.
Tapi kalau misalkan keseringan kena angin itu nanti mati karangnya.
Kemudian ada persyaratan lain lagi nggak, Pak? Tok?
Di mana misalnya harus diletakkan medianya dengan karang-karang yang sudah diikat itu harus gimana?
Nanti di.
Intinya di kedalaman yang pas.
Ukuran yang sekitar 4 meter atau 5 meter.
Tidak bisa terkena dengan langsung dengan sinar matahari juga.
Di daerah-daerah yang istilahnya aktivitas nelayan itu kurang.
Jadi biar tidak terganggu pertumbuhannya ya.
Media transplantasi terumbu karang yang sudah siap harus segera dibawa ke tempat yang tidak jauh dari pengambilan induk karang.
Pemantauan juga dilakukan secara berkala oleh pemuda Pokdarwis untuk memastikan keberhasilan transplantasi tersebut.
Disebut sebagai desa wisata.
Kojadoi memiliki sejumlah keunikan.
Salah satunya Bukit Batu Purba.
Bukit ini terbentuk dari tumpukan bebatuan vulkanik berukuran besar setinggi 50 meter.
Menurut warga sekitar,
Bukit ini sudah berada di pulau ini sejak zaman dahulu kala.
Bukit ini bahkan masih berdiri kokoh meski gempa dahsyat melanda Flores pada tahun
1992. Bukit Batu Purba menjadi tempat yang tepat untuk menikmati panorama keindahan Pulau Kojadoi.
Dari sini, saya bisa melihat jelas sebuah jembatan panjang yang menghubungkan Pulau Kojadoi dengan Pulau Kojagete atau Pulau Besar.
Dibangun pada tahun 1979 oleh TNI Kodim Sikka dan warga sekitar.
Jembatan yang terbuat dari batu karang ini menjadi keunikan.
Ikan lain yang bisa ditemukan di Pulau Kojadoi.
Itu terjadi tahun 1979. Pada waktu itu saya masih kepala desa.
Itu ada saya minta bantuan ke kabupaten untuk operasi hama babi di sini.
Karena.
Luar biasa kan kita.
Akhirnya bantuan dari sana bukan bisa beri.
Tapi disuruh apa dari angkatan, dari Kodim.
Suruh datang tembak itu.
Babi-babi yang ada di sini.
Itu terjadi pada tahun 1979.
Tetapi karena mereka datang di sini, sudah satu minggu mereka ini.
Sudah melakukan operasi.
Tidak ada sama sekali hasilnya.
Sehingga pada akhirnya mereka sarankan kepada saya.
Pak, kalau bisa kami dari tinggal nganggur di sini.
Apakah Pak tidak ada rencana untuk mau ini?
Mereka sarankan ini.
Saya bilang memang itu barang kami sudah serang.
tapi karena kemampuan kami tidak ada
Tapi karena kemampuan kami tidak ada. Tapi kalau seandainya bapak-bapak sudi membantu kami, oke kita kerjakan.
Tak hanya unik, jembatan dengan panjang 680 meter ini berperan penting dalam kehidupan warga Kojadoi.
Sebab sebagian besar fasilitas untuk masyarakat, salah satunya sekolah, berada di Kojagete atau Pulau Besar.
Desa Kojadoi dihuni oleh 528 keluarga.
Pulau ini baru dihuni pada tahun 1915 oleh para pendatang dari Sulawesi Tenggara.
Selain untuk menghindari kerja paksa oleh para penjajah di tempat asal mereka,
Kojadoi yang kaya dengan potensi laut membuat mereka memutuskan untuk tinggal di pulau ini.
Hingga kini, mayoritas pekerjaan penduduk Kojadoi adalah nelayan.
Ikan segar menjadi makanan sehari-hari warga Kojadoi.
Saya pun diajak untuk menikmati ikan segar hasil tangkapan nelayan Koja.

maksud saya kasinya ikan ikan yang terblas keras
Ikan yang biasanya dimakan oleh warga di sekitar sini ya.
Nah, ini ada ikan kerapu, ikan kakap merah.
Ini rata-rata ikannya masih anak-anak karena memang warga di sini tuh tangkap ikan, makan langsung ya.
Pokoknya yang langsung didapat aja di pinggir laut ya.
Oke, ini kita bumbunya, bumbu spesial di sini ini apa?
Nih, Mas Budi.
Bumbu spesial di sini ada asam, asam Jawa.
Nanti diperas, baru dibalurin di dalam sini.
Hanya dengan menggunakan satu bahan, yaitu asam jawa, kami pun membakar ikan-ikan yang sudah dibumbui.
Saat membakar ikan, saya diajarkan untuk membedakan ikan yang dagingnya keras dan yang empuk.
Ini saya dapat ilmu baru dari Mas Budi soal ikan nih.
Mas Budi, jadi kita bisa membedakan ikan yang kurus dan yang gemuk ya.
Cara membedakannya gimana tadi, Mas Budi?
Kalau.
Di saat dipanggang, ikan yang gemuk itu biasanya nggak melengkung atau kayak menukik gitu.
Kalau ikan yang kurus ya. Flat rata Ya.
Ikan yang kurus biasanya melengkung kayak gitu, sama dagingnya itu dia lebih keras.
Oke, berarti kalau misalnya ikan yang berisi itu yang gemuk, itu dagingnya lebih enak dimakan ya.
Ini contoh daging ikan yang gemuk dan ini yang kurus ya.
Ini alot nih ya.
Hanya membutuhkan waktu 15 menit, ikan-ikan ini pun siap disantap.
Ini tadi ikan kakap.
Ini tadi kita masaknya nggak pakai garam sama sekali, jadi tapi rasanya tuh tetap enak karena dari asamnya itu memberikan rasa segar dan juga jadi gurih juga ya.
Ikan yang segar dimakan dengan cabai flores yang pedas.

Sejak dini hari, kawasan ini sibuk dengan aktivitas perdagangan. Salah satu
Pemasok ikan di tempat pelelangan ikan ini adalah nelayan dari Kampung Wuring. Terletak di kawasan Alok Barat, kampung yang merupakan perkampungan tradisional para nelayan di

Bencana tsunami yang menimpa Flores pada 1992, sebagian warga Wuring mulai beralih.
Dari rumah panggung ke rumah batu. Lebih kokoh dan ekonomis menjadi alasan perubahan tersebut. Setelah gempa itu mulai baru ada mulai yang pakai rumah batu, tapi tidak terlalu banyak. Setelah tahun 2000 itu sudah mulai tiang-tiang cor, pakai tiang cor, ada yang sudah rumah batu. Mungkin di
Laut sana juga rata-rata sekarang itu banyak yang sudah menggunakan tiang-tiang cor. Kayu-kayu ini sudah dilupakan, apalagi kayu sekarang ini susah.
Terus mungkin tiap tahun harus ganti. Jadi lebih efisien mereka menggunakan cor tadi ini. Warga Kampung Wuring menggantungkan hidupnya dari hasil laut. Tak heran, sampan-sampan para nelayan mudah dijumpai di bawah rumah panggung. Tak hanya menjual ikan segar, warga Kampung Wuring juga memanfaatkan hasil tangkapannya untuk membuat ikan asin. Hal itulah

Tak hanya menyajikan wisata alam, Maumere juga merupakan tempat untuk wisata religi.
Harmonisasi kehidupan antar suku dan budaya juga tercermin jelas dari eksotisme kehidupan masyarakat pesisir Kota Maumere di Kampung Wuring.
Maumere menjadi tempat yang tepat untuk mengecap keindahan Flores.